Kalau gitu saya permisi ya, Pak. Ya. Mari. Ya. Tante Sarah nggak bilang kan? Kenapa diam? Kaget? Shock? Gue cuma pengen bilang ya sama lo. Jangan terlalu percaya diri. Kalau lo nggak tahu siapa yang lo hadapi.
Apa sebenarnya maksud Ricky soal boneka itu ya?
Ini Om Baik yang beliin.
Bukan, ini bonekanya.
Oma yang beli waktu itu.
Kalau memang Ricky yang ngasih boneka itu.
Tapi kenapa Mama Sarah bilang itu dari Mama Sarah?
Kemarin dia merhatiin kita semua.
Ternyata tujuannya Keisha.
Ada tiga orang yang makin gak tenang.
Mungkin Om Surya bakal tahu dengan apa yang gue lakuin.
Ya walaupun Nino baru tahu soal boneka.
Saya.
Tapi gue yakin.
Dia pasti bakal nanya ke Tante Sarah.
Dan selangkah lagi.
Pun.
Cuma pengen ngurus anak kandung gue.
Dan gue berhak untuk itu.
Oke.
aku ingin menanyakin tentang dove
Ya.
sebenarnya di stadion bunga sudah pulang kamar

aksara rewel gak

Oh yaudah, baguslah kalau kayak gitu.
Pokoknya Mbak Andin itu nggak usah khawatir.
Gini-gini Kiki itu kan udah paham masalah bayi meskipun Kiki belum punya anak sendiri.
Ya, bagus lagi.
Setidaknya latihan buat nanti punya anak.
Mbak Andin bisa aja, iya ya, Mbak.
Ya udah kalau gitu.
Waalaikumsalam, Mbak Andin.
Oh, ada Miss Kiki.
Iya, Mbak Jess.
Kiki lagi jagain Askara.
Soalnya kan Mbak Andin habis ngejemput Rena langsung mampir ke supermarket.
Ya udah deh kalau gitu.
Aku di sini ya nemenin Miss Kiki jagain Askara.
Soalnya aku bosan di kamar terus.
Mbak Jess bisa bosen ternyata.
Lah, kemarin-kemarin kan Mbak Jess di kamar terus.
Bahkan sampai Mas Al, Mbak Andin, Ibu Rosa semuanya minta foto di ruang makan.
Mbak Jessica nggak ikut.
Iya, kemarin tuh soalnya aku kan masih packing-packing barang.
Udah gitu aku masih bolak-balik juga ke rumah.
Jadi kayak bingung, masih ribet gitu di kamar.
Ini ada Tante Jess.
Oh, pantes Mbak Jess gak keluar-keluar kamar.
Orang barang-barangnya dibawa semua ya.
Iya, sampai sekarang aja aku bingung.
Udah bawa aja semuanya, Mbak.
Nggak apa-apa tau daripada nanti kayak ngerasa kurang.
Oh iya sayang, kamu dicuekin ya.
Ini ada Tante Jess. Tante Jess.
Tapi nggak selalu di kamar kok, Ki.
Aku sempat keluar juga waktu interview.
Ada wawancara kayak lamaran kerja aja, Mbak Jess.
Jadi kayak interview visa itu kayak kita nggak boleh sembarangan.
Karena kan emang untuk dapetin visa untuk keluar negeri butuh proses kan.
Jadi kayak harus ikutin aturannya.
Tapi semoga aja deh ya.
Biar cepet keluar visanya Tante Jess.
Semoga semuanya dikasih kelancaran buat Tante Jess.
Ya, itu bilang ke Tante Jessy. Mau?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Pak, Bapak panggil saya?
Kemarin saya sama Andin itu coba masker.
Ya, setelah saya coba.
Sebenarnya gini ya, banyak.
Banyak faktor sih, Ren.
Yang kadang itu memang bisa membuat mereka mengungguli kita.
Kalau ngomongin komposisi di dalamnya juga pun, kualitasnya pun juga sebenarnya nggak jauh dari kita juga.
Tapi yang paling besar itu adalah harga jual mereka.
Pasar mereka sama dengan kita, harga jual mereka lebih rendah.
Dan satu, mereka punya foreman.
Pasar laki-lakinya ada. Betul, Pak.
Dan saya juga sempat cek untuk harganya memang di bawah kita, Pak.
Dan menurut Bapak kita harus bagaimana, Pak?
Jadi teman-teman nanti khususnya marketing harus bisa mengamati ini dengan baik.
Lalu bisa meniru sistem dari mereka seperti apa.
Dan yang terakhir dimodifikasi.
Supaya ada pembeda.
Ya intinya tim-tim marketing nanti suruh observasi lagi lah ya.
Nanti saya akan sampaikan ke semuanya.
Dan masalah keberangkatan saya ke Amerika tuh kayaknya memang udah nggak bisa ditunda deh.
Saya memang harus ngecek pabrik ke sana.
Ya mau gak mau, Ren.
Demi perusahaan juga kan.
Saya juga harus.
Ya harus bicara juga sama Mr. Philips kan.
Masalah ini juga.
Betul sih, Pak.
Menurut saya juga seperti itu.
Terus mengenai Askara, Al.
Kayaknya kamu harus segera bawa dia ke dokter jantung deh untuk di scanning.
Soalnya aku ngeliat ada tanda-tanda masalah sama jantungnya Askara.
Masih ada yang harus saya lakukan dulu sebelum saya berangkat.
Michi sempat bilang sama saya waktu itu cerita.
Dia ngelihat kalau Askara lagi nyusu.
Dia ngerasa nggak nyaman ketika.
Anak lahir prematur itu ada jantung dan paru-paru yang nggak sempurna.
Saya nggak mau berpikiran ke sana sebenarnya.
Saya tetap mau berpikiran positif kalau sebenarnya Askara itu nggak apa-apa.
Mudah-mudahan Askara begitu karena.
Ya pada saat itu mungkin Andinnya juga merasa nggak nyaman.
Jadi Askaranya juga ikut gak nyaman.
Ya mudah-mudahan sih seperti itu ya.
Sepengetahuan saya juga.
Ikatan ibu dan bayi itu sangat kuat, Pak.
Semoga aja Askara baik-baik aja, Pak. Amin, amin.
Saya akan siapkan dokumen dan beberapa perlengkapan lainnya untuk.
Keberangkatan Bapak ke Amerika, Pak.
Oh, itu masalah.
Visanya udah keluar belum?
Sampai siang ini masih belum ada, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Kasih anak nomor ketiga.
Padahal gue pengen cepet keluar dari sini.
Biar bisa kumpul sama Nino dan Keisha.
Dia bisa jadi masalah.
Elsa lagi ada masalah deh.
Selama ini kan.
Dia udah baik sama kita.
Ini ada titipan dari saudara Nino.
Nino tadi ke sini.
Iya, betul sekali.
Kok udah datang ke sini tapi gak nemuin gue?
Cuma buku-buku kok.
Kenapa sekarang buku?
Di sini sih butuhnya.
Kok udah sampai sini gak nemuin gue ya?
Aduh.
Tuh anakmu tuh lihat.
Sampai ketiduran gitu.
Happy banget ya kayaknya.
Iya, Oma capek banget dia.
Aku juga senang banget kan.
Akhirnya aku keluar beli peralatan buat Askara.
Dan malah tadi Rena sendiri loh yang beliin sabun buat Askara.
Mama juga seneng kalau kamu happy, Din.
Itu yang terpenting.
Apalagi tadi, Bu. Rena dorong troli belanjanya kenceng banget.
Untung ada saya sama Pak Rija yang megangin.
Untung aja ada kalian berdua.
Saya takut, takutnya.
Rena kena barang pecah belah.
Terus kena tangan.
Aduh, saya panik itu.
Ngeri-ngeri aja gitu loh, Andin.
Liat-liat gue ya?
Mama hampir kelupaan.
Kalau besok tuh ada acara di sekolahnya dia.
Satu hari bersama Bapak.
Jadi setiap murid tuh disuruh sama gurunya.
Untuk mempersiapkan sebuah cerita.
Yang nantinya akan dibacakan di depan ayah ayahnya.
Lah, ini kan satu hari bersama ayah.
Ibu-ibu di rumah.
Jadi cuma papa-papanya aja.
Mas Al pasti juga seneng banget sih.
Pasti seneng banget.
Aduh, seru ya.
Kayaknya lelah banget ya hari ini.
Yang kemarin disounding ke saya.
Apa orang tuanya Askara?
Sudah bawa Askara ke dokter jantung lainnya?
Dok, kebetulan saya dari kemarin.
Belum berkabar sama sahabat saya.
Soalnya kan dari kemarin.
Saya lagi sibuk banget.
Saya mau tanya deh.
Apa indikasi megap-megap itu?
Udah berarti jantung ya?
Itu yang belum kita tahu.
Bisa saja bukan kan?
Tapi karena Askara itu lahirnya prematur.
Ya, kami menganalisa Awa seperti itu.
Anak yang lahir dengan prematur itu.
Paru paru dan jantungnya.
Belum berkembang dengan baik.
Ya, semoga aja jantungnya.
Gak kenapa-kenapa ya, Dok, ya.
Semoga saja begitu.
Itulah gunanya screening.
Untuk kita bisa memastikan semuanya.
Makasih banyak infonya ya, Dok, ya.
Saya duluan ya.
Iya, silakan dok.
Ini pas banget loh.
Maaf banget ya dari kemarin aku nggak nanyain soal Askara, Al.
Soalnya aku lagi sibuk banget banyak pasien.
Ya nggak apa-apa lah.
Saya paham pasien kamu juga banyak kan.
Keadaan Andin gimana?
Baby bluesnya udah membaik?
Soalnya aku juga udah sempat lihat Andin.
Post-post momen kebahagiaan dia di sosial media.
sudah lebih baik
Alhamdulillah.
Sudah lebih baik.
Ya berkat konsultasi sama psikolog pilihan mama juga.
Hmm, ya udah kalau gitu.
Langsung aja ya.
Saran aku nih ya.
Askara harus segera di screening deh.
Ya, bukan bermaksud ngebuat kamu khawatir atau gimana.
Cuman ini biar lebih jelas aja gitu detailnya gimana.
Memang saya sudah merencanakan ke sana sih, tapi kemarin itu kan saya masih takut untuk bicara sama Andin karena kondisi Andin.
Ya masih belum stabil lah.
Saya takut kalau bicara masalah Askara nanti malah tambah bikin dia drop.
Sepenglihatan saya sih Askara itu seperti biasa-biasa aja ya.
Ya syukur kalau Askara terlihat baik-baik aja.
Tapi tadi dokter bilang ada baiknya segera di screening supaya tahu ada masalah di jantungnya atau enggak.
Ya walaupun sebenarnya belum tentu juga jantung Askara kenapa-kenapa.
Ya, nanti saya coba atur waktunya deh untuk bawa Askara screening.
Tapi pastinya saya harus bicara dulu sama Andin masalah ini.
Ya, sebenarnya kalau kondisinya Andin itu sudah membaik, semestinya Andin bisa mendengar kabar ini dengan baik.
Percaya deh sama aku, Al.
Balita itu tuh bisa merasakan apa yang ibu rasakan.
Kalau ibunya tenang, ya pasti anaknya juga ikutan tenang.
Ya, bismillah ya.
Ya udah Michi, makasih banyak ya informasinya.
Ya, sama-sama Al. Salam buat Andin ya.
Kalian duluan aja, saya belum lapar.
Atau jangan-jangan.
Elsa udah kenyang sama buku.
Bercandaan kalian gak lucu tau gak?
Yah, gak asik.
Gak bisa diajak bercanda dia sekarang.
Seharian ini mukanya kenceng banget.
Kamu nggak makan?
Jangan sampai ruang makan tutup, jatah kamu hilang.
Perasaan gue jadi gak tenang.
Tenang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Masuk, masuk. Ayo di sini, duduk, duduk.
Tumben kamu gak nelfon dulu, No.
Saya nelfon dulu kan?
Untung papa di sini.
Iya pak, tadi sebenarnya mau jenguk Elsa.
Tapi ada sesuatu yang pengen aku omongin makanya aku.
Kamu ada di sini?
kayaknya ada papa nak
Oh, sayang, sayang, sayang, sayang. Iya. Aduh.
Kamu gak akan jemput Keisha kan datang ke sini, No?
Kenapa aku jadi nggak tenang ya dengan kedatangan Nino kali ini?
Senang di sini sama oma dan opa.
Jadi sebenarnya tadi Pak, aku.
Ke lapas dan aku ketemu dengan Ricky.
Ada sesuatu yang
Dan mengganggu pikiran aku, Pak.
Soal bonekanya Keisha.
Bukannya kemarin mama bilang.
Kalau boneka itu.
Mama yang beli.
Tapi ternyata itu dari.
Bukannya kemarin mama bilang.
Kalau boneka itu.
Mama yang beli.
Tapi ternyata itu dari.
Boneka itu memang.
Pemberian dari Ricky.
Kenapa sih mama harus?
Tutupin ini semua dari aku.
Kenapa harus bohong?
Kenapa gak jujur, Ma?
Dan kenapa juga mama harus terima?
Eh.
Begini, Noh.
Ricky datang untuk melihat Keisha.
Dan dia membawa boneka itu.
Saat itu mama juga udah gak mau terima.
Ricky terus maksa mama.
Sampai akhirnya mama terima bonekanya.
Awalnya memang waktu mama terima boneka itu.
Mama udah niat mau mama buang.
Eh, tapi ternyata.
Pak.
Keisha suka sekali sama boneka itu.
Mama paham sekali, No.
Mama cuma gak mau ini jadi suatu masalah.
Dan bikin kamu jadi khawatir.
menurut papa noh
Ini bukan sebuah masalah besar.
Hanya sebuah boneka.
Kalau memang kamu nggak mau, nggak suka.
Mendingan kamu beli boneka baru aja.
Untuk menggantikan boneka yang ada.
Kayaknya Keisha mau tidur deh, Ma.
kamu mau ke dalam ga

Bobo dulu ya, bobo ya. Nanti ketemu papa.
Selamat siang, Pak Randy.
Ini ada kiriman atas nama Jessica yang Bapak tunggu.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Satu langkah lagi menuju masa depan kamu, Bel.
Ya, semoga aja cita-cita kamu tercapai.
Ternyata yang mama takutin kejadian.
Kamu sekarang khawatir.
Ini yang mama gak mau.
Atau kalau enggak bonekanya mama buang aja deh ya.
Mungkin emang aku lagi emosi.
Kebawa yang aneh-aneh aja.
Ada hal penting lain yang harus kamu pikirkan.
Yaitu bagaimana caranya agar Elsa bisa lepas, bisa bebas secepatnya dari penjara.
Karena memang kalau papa lihat Elsa udah sangat amat berubah.
Dia jauh lebih baik.
Dari pengacara aku juga udah bilang.
mereka lagi berusaha dengan om gita
Memang butuh waktu.
Kalau seandainya memang pengacara ini belum berhasil juga.
Mungkin aku akan coba cari pengacara baru lagi.
No ya.
Apa pun itu papa dukung.
Papa sangat berharap.
Nanti setelah Elsa bebas dari penjara.
Bisa kuliah lagi di sekolah hukum.
Dan kalian semua hidup bersama-sama tanpa ada gangguan lagi.
Itu harapan papa.
Visa kamu udah jadi ya, Bel?
Akhirnya visa aku keluar ya Allah.
Visa aku udah keluar.
eh eh eh eh sayang sayang
Suaranya Miss Kiki kekencengan ya.
Ih, Mbak Jess mancing berisik kan jadi Askara.
Tapi jangan bikin kaget lagi ya, Tante Jess.
Nah, Pak Jess.
Terus habis itu berarti interviewnya berhasil dong.
Eh, bener kan bahasanya ya interview ya?
Selamat, Mbak Jess.
Askara, selamat ya, Tante Jess.
Akhirnya Mbak Jess bisa ke Amerika.
Seneng ya akhirnya.
iya mbak jessya
bener ya ya
Ya, Ki ya. Iya, Mbak Jess. Iya, Tante Jess. Aduh, ya ampun. Aduh, Kiki sampai lupa mau ninggalin Askara.
Yaudah kalau gitu.
Ya Allah, Pak.
Ya untung tadi Nino.
Berlarut-larut marahnya.
Sampai ke Elsa, sampai ke mana-mana.
Iya, tadi tuh mama.
Sempat takut, Pak, waktu.
Yang penting semuanya.
Sekarang udah tenang kan?
Papa rasa ada baiknya kita ketemu.
Sama Elsa besok ya.
Kepikiran juga soal ini.
Tadi kan Nino.
Nggak jadi ketemu sama Elsa.
Dia cuma nitipin buku aja.
Iya, besok kita ketemu Elsa ya.
Gimana kalau ternyata.
Keisha memang benar.
Kamu gak usah mikir ke arah sana ya.
Nanti ada waktunya.
Papa akan ketemu sama Ricky.
Tidak mengganggu lagi.
Kita jangan mikir ke arah sana ya.
Papa juga nggak mau.
Dan lebih baik besok kita ketemu sama Elsa.
Kita tenangin dia juga.
Pasti dia kepikiran soal ini, Ma.